Di kontrakan.
Saya sama Jack mau ke sana.
Tapi mau jemput Iding dulu.
Mau cari makan dulu.
Abah kan sudah lama.
Nggak makan ikan asin.
Atau pedak merah.
Kalau darah tinggi Abah naik gimana?
Abah nggak boleh.
Terserah kamu aja.
Mau masakin abah apa?
Ya udah, Yasmin berangkat ya.
Tadi mah kayaknya ke warung.
Si bos pagi-pagi udah ke warung.
Belum dapat orang.
Di tempat kamu gak ada pengangguran yang mau kerja?
Pengangguran yang mau kerja mah.
Tapi yang mau panas-panasan di terminal susah.
Saya dapat satu.
Saya mau ketemu bos yang lagi ngopi.
Tony udah nggak di sini ya?
Saya dapat satu.
Kamu training aja dulu di jalur bis.
Saya ke jalur bis.
ke toilet nggak
saya barusan ke toilet
nggak lihat dia
tasik tasik tasik
Mawar.
Mana? Tadi ada. Ke toilet.
Toilet. Ngeliat dia. Ke mana?
Denny bisa dapat.
Kamu punya teman pengangguran yang mau kerja?
Teman pengangguran mah banyak.
Tapi kalau yang mau kerja di sini.
Harus ditanya dulu.
Kamu dari mana?
Saya tadi kok nggak lihat kamu.
Saya nongkrongnya di dalam, bukan di luar.
Saya tadi telepon, kenapa nggak diangkat?
Nerima telepon sambil jongkok itu nggak sopan, Bos.
Saya mau narik iuran.
Saya juga mau patroli.
Di kontrakan.
Saya sama Jack mau ke sana.
Tapi mau jemput Iding dulu.
Mau cari makan dulu.
Jam makan siang masih lama.
Saya belum sarapan, lapar.
Perempuan yang waktu itu kita lihat. Yang mana? Yang waktu itu.
Kita ikutin sampai ke dalam pasar.
Dia belum belanja lagi ke sini.
Dia udah belanja lagi ke sini.
Saya tadi lihat.
Tadi dia ke sini.
Kamu lihat dia?
Saya tadi nggak berbagi rejeki.
Lagi nunggu siapa?
Nggak lagi nunggu siapa-siapa.
Jam segini udah pulang kerja.
Ini sekarang masih kerja.
Kok ada di sini?
Gak di tempat kerja?
Saya kerja di lapangan.
Kerja di mana?
Kan barusan saya udah kasih tahu.
Saya kerja di lapangan.
Di bagian operasional.
Maksud saya kerja di perusahaan apa?
Biro jasa pemindahan uang.
Kamu kerja di mana?
Saya nggak kerja.
Sampai jumpa.